Dan untuk mengetahui pelaksanaan dan juga antusiasme warga negara Indonesia dalam mengikuti pemilu di Amerika Serikat,
Yang kemarin sudah ya, minggu lalu, sudah ada Stanley Chandra, jurnalis lepas Kabari Warga di Los Angeles.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Stanley. Bisa Anda ceritakan kembali pengalaman Anda ketika mengikuti pemilu di sana?
Ya, selamat pagi. Pemilu di sini di Los Angeles sangat meriah dan juga disambut antusias oleh warga Indonesia di sini.
Selain memilih, kita juga dapat menikmati tarian poco-poco, dan juga ada basar makanan, dan juga ada kids corner untuk anak-anak dari para pengunjung juga.
Pengunjungnya bahkan dengan total pengunjung.
Sekitar 1.000 hari itu.
Ya, Stanley, kalau dibandingkan dengan pemilu 4 tahun lalu begitu, bagaimana antusiasme? Apakah kemudian tahun ini lebih banyak ataukah sama? Ada berapa banyak warga negara Indonesia yang... Ya, tahun ini.
Ada 12.984 pemilih yang terdaftar di PPLN LA, dan dari jumlah tersebut 12.382 itu memilih metode pos.
Meski demikian, beberapa dari mereka juga muncul.
di KJRI LA untuk memeriahkan acara. Selain itu yang berbeda juga DPK, daftar pemilih khususnya itu meningkat 4 kali lipat dibanding 2014, yaitu ke angka 300.
Dan luar biasanya di KJRI LA ini, meskipun waktu pelayanannya seharusnya berlangsung dari jam 12 siang sampai jam 9 malam, dan DPK baru bisa didaftarkan pada jam 8 malam.
Mereka tim KJRI LA dan juga tim KPU di sini bekerja luar biasa keras dan mereka rela untuk melayani sampai dengan jam 1 subuh.
Demi melayani seluruh warga dan mereka bisa menampung seluruh warga tersebut yang muncul di DPK.
Sehingga semuanya aman, lancar, dan juga meriah di sini.
Baik, dan seperti apa rencananya proses penghitungan yang ada di Amerika?
Serikat nanti hasil pemilu dan apa harapan dari para warga negara Indonesia yang menetap di sana?
Ya, penghitungan dilangsungkan besok rencananya, dan juga harapan sih di sini warga berharap supaya pemilu di tanah air juga bisa berlangsung dengan lancar.
Yang sekarang sedang berjalan dan juga damai di mana-mana.
Juga harapan kita semuanya setelah pemilu kita bisa bersatu lagi.
Tidak, kita semua capek untuk melihat perseteruan yang begitu menajam belakangan.
Kita ini satu bangsa dan juga sudah selayaknya kita balik utuh bersama lagi.
Baik, senang sekali kita mendengarnya ya bahwa di sana antusiasme warga sangat tinggi sekali.
Begitu, terima kasih Stanley dari Los Angeles.